Usulan pengajuan hak angket penonaktifan Basuki Cahayapurnama sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Akhirnya dibacakan dalam sidang paripurna DPR sore ini.
Empat fraksi DPR bersikukuh akan meloloskan usulan hak angket tersebut.
Setelah melewati proses politik di rapat pimpinan Dewan.
Usulan pengajuan hak angket yang telah ditandatangani 93 anggota DPR dari 4 fraksi.
Dibacakan dalam sidang paripurna.
Dari sejumlah agenda sidang paripurna,
Surat pengajuan hak angket dibacakan oleh Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Setelah usulan hak angket Ahok Gate dibacakan,
Sejumlah anggota dewan mengajukan interupsi ke pimpinan sidang.
Fraksi Nasdem meminta empat fraksi pengusul membatalkan niatnya meloloskan hak angket.
Sementara fraksi PKS tetap menginginkan agar Ahok mengundurkan diri karena berstatus terdakwa.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menegaskan.
Hak angket Ahok Gate bukan untuk membuat.
Persoalan Pilkada DKI ke ranah nasional.
Hak angket Ahok Gate yang diinisiasi empat fraksi DPR.
Rencananya akan disampaikan dalam sidang paripurna pada hari ini.
Menurut Fahri, 93 anggota DPR yang menandatangani hak angket Ahok Gate.
Menunjukkan sikap anggota DPR yang melihat adanya pelanggaran undang-undang.
Yang merupakan produk dari anggota legislatif.
Fahri tidak mempersoalkan sikap fraksi yang menolak hak angket Ahok Gate.
Dinamika politik terkait angket Ahok Gate menurutnya masih bisa berubah.
Masalahnya yang mengaktifkan gubernur itu presiden.
Satu, yang kedua domainnya ini undang-undang bukan perda.
Kalau DPRD itu domainnya perda.
Nah, kalau undang-undang yang diduga dilanggar.
Maka dia domainnya adalah penyelidikan angket oleh DPR.
Tapi kalau pelanggaran perda oleh gubernur.
Itu domainnya.
Angket oleh DPR.